Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Pengadilan Negeri Jakarta Pusat kembali menggelar sidang dugaan penerimaan gratifikasi dan tindak pidana pencucian uang atau TPPU yang menjerat mantan Ditjen Pajak Rafael Alun Trisambodo pada hari ini.
Kita langsung tergabung bersama rekan kami untuk mengetahui bagaimana situasi terkini dari ruang sidang bersama koresponden Teddy Zuhari langsung dari Jakarta.
Selamat siang Teddy, apakah sudah dimulai sidangnya? Apa isi eksepsi Rafael Alun sejauh ini? Silakan.
Selamat siang Heranov, betul hari ini merupakan sidang lanjutan kedua bagi terdakwa Rafael Alun Trisambodo.
Sementara kita tahu pada pekan lalu sidang perdananya dimulai dengan agenda pembacaan dakwaan dan hari ini atau pekan ini Rafael Alun bersama kuasa hukumnya akan mengajukan nota keberatan atau pembacaan nota eksepsi.
Dan tadi sidang sudah mulai berjalan sekitar jam 10.30 waktu Indonesia Barat.
Pagi tadi dan sampai saat ini juga proses sidang sedang berlangsung.
Beberapa poin dari nota eksepsi yang dibacakan oleh 6 orang tim kuasa hukum dari Rafael Alun Trisambodo ini yang dibaca bergantian, yang diketuai oleh Junaidi Saibi, memang ada beberapa poin dari eksepsi yang dibacakan.
Tapi kalau melihat secara general intinya mereka mengajukan kepada majelis hakim untuk menolak surat dakwaan yang sudah.
Dibacakan oleh tim jaksa penuntut umum JPU pada pekan sebelumnya.
Inti beberapa poin yang saya sempat catat dari nota keberatan atau eksepsi yang sudah dibacakan tadi adalah mengajukan surat dakwaan jaksa tidak dapat diterima.
Kemudian juga terdakwa adalah aparatur sipil negara, oleh karenanya seharusnya sebelum menjalani sidang di Tipikor ini, terdakwa juga seharusnya diperiksa dulu oleh aparat pengawasan intern pemerintah atau
Dan juga menurut kuasa hukum dari Rafael Alun Trisambodo ini seharusnya Rafael Alun yang berprofesi sebagai aparatur sipil negara atau ASN ini harus diuji dulu kasus dan perkaranya dan dibuktikan dalam sidang pengadilan Tata Usaha Negara atau PTUN.
Kemudian pengadilan untuk terdakwa melihat latar belakangnya sebagai ASN, maka merupakan hal yang absolut.
Dan juga mutlak. Pemeriksaan perkara pidana terdakwa ini juga beralasan hukum untuk tidak dapat diterima atau setidak-tidaknya ditangguhkan karena terdapat sengketa prayudisial.
Dan secara general tadi seperti yang sudah saya sampaikan, mereka meminta bahwa seharusnya Rafael Alun Trisambodo ini lebih dulu diperiksa secara internal di PT UN.
Dan juga tadi disebutkan bahwa.
Seharusnya juga majelis hakim bisa menolak permohonan dari jaksa penuntut umum yang telah mengajukan dakwaannya pada pekan lalu.
Beberapa poin lainnya misalnya tadi juga sempat dibahas oleh tim jaksa penuntut umum mengenai barang-barang atau harta kekayaan dari Rafael Alun Trisambodo bersama keluarga yang ikut disita.
Tadi kuasa hukum dari Rafael mengatakan ada beberapa barang atau
Harta dari keluarga Rafael Alun Trisambodo ini yang seharusnya tidak ikut disita dan harusnya tidak diblokir.
Misalkan saja ada harta yang mengatasnamakan orang tua atau ibu dari terdakwa ini seharusnya tidak masuk dalam daftar harta yang ikut disita oleh jaksa penuntut umum.
Dan kalau kita melihat memang dari pekan lalu memang ada beberapa dakwaan, ada tiga dakwaan yang dialamatkan jaksa penuntut umum.
Rafael Alun Trisambodo ini diduga menerima gratifikasi dan juga melakukan tindak pidana pencucian uang selama dua periode bekerja di Ditjen Pajak Kementerian Keuangan sejak tahun 2003 hingga 2000.
Dengan total nilai dugaan TPPU yang dilakukan oleh terdakwa Rafael Alun Trisambodo ini hampir mencapai 100 miliar.
Nanti setelah selesai sidang ini kami.
Tentu akan meminta tanggapan langsung dari kuasa hukum atau penasihat hukum Rafael Alun Trisambodo.
Apa saja inti dari nota eksepsi atau nota keberatan yang disampaikan di sidang hari ini kepada majelis hakim.
Terima kasih untuk update Anda, Teddy Zuhari, koresponden kami dalam program CNN Indonesia News Hour.